Para calon penumpang dapat membeli tiket hanya seharga Rp150.000 dari harga normalnya sebesar Rp300.000.
Harga Rp150.000 ini berlaku untuk pembelian satu kali perjalanan kereta mulai dari 18 Oktober hingga 30 November 2022.
Pembelian tiket bisa melalui aplikasi mobile resmi milik PT KCIC, yakni Whoosh.
Harga tiket ini sudah termasuk biaya kereta feeder dari dan menuju stasiun Padalarang.
Ya, PT KCIC sudah resmi meluncurkan aplikasi mobile untuk penjualan tiket, yakni aplikasi Whoosh.
Dan untuk masyarakat yang ingin mendapatkan tiket promo seharga Rp150.000 untuk satu kali perjalanan.
Yang berlaku untuk perjalanan mulai tanggal 18 Oktober sampai dengan 30 November.